Kita beralih ke kasus Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Usai dinyatakan sesat oleh Majelis Ulama Indonesia.
Ratusan pengikut Taat Pribadi emosi dan tidak terima dengan fatwa tersebut.
Para pengikut malah menantang Majelis Ulama Indonesia untuk berdialog dan membahas kebenaran fatwa tersebut.
Menyusul fatwa MUI yang menyatakan ajaran Dimas Kanjeng sesat.
Ratusan pengikut Taat Pribadi di Probolinggo justru menantang Majelis Ulama Indonesia untuk berdialog.
Para pengikut Taat Pribadi menganggap fatwa yang diterbitkan MUI tidak berdasar hukum.
Mereka meminta agar temuan 15 ajaran sesat di Padepokan Dimas Kanjeng perlu dikaji ulang.
Massa juga percaya bahwa kegiatan mereka di Padepokan tidak menyimpang dari ajaran Islam.
Karena itu mereka tetap bertahan hingga ada perintah dari Taat Pribadi atau ketua yayasan untuk meninggalkan padepokan.
Itu membubarkan padepokan ini. Ya dasar hukumnya yang tidak ada, bukan salah-salah lagi itu. Itulah namanya nabrak gunung namanya itu saya anggap. Tetap tidak terima Ustadz ya?
Ya intinya kami sendiri tidak seharusnya ya orang-orang yang kami tuakan sebagai MUI Majelis Ulama Indonesia.
Di mana Padepokan ini hanya satu wadah saja.
Hingga Minggu siang tak kurang dari 219 orang pengikut Taat Pribadi masih bertahan di tenda-tenda.
Mereka masih menunggu pencairan dana yang telah dijanjikan walau Taat Pribadi ditahan pihak kepolisian.